Gagal yang ada training hari pertama gue.
Jelas kejadiannya jelas. Nah,
Jelas kan? Terbukti siapa yang salah?
Gua? Bukan kan?
Iya. Salah ngotot lagi.
Gak apa-apa deh, udah ya gue maafin, cuman ya.
Pesan gua, lu jangan pernah.
Mau ugal-ugalan lah di jalan.
Yang bahaya tuh bukan cuma lu doang.
Orang lain juga, yang rugi juga siapa?
Orang lain juga. Ingat, Bray.
Nyawa cuma satu. Denger lo tuh.
Udah berantem lagi.
Gue bantuin ya.
Ke dapur yuk.
Shell, gue bantu ya.
Shell, nanti kalau ada orderan yang masuk,
Lo jangan lupa langsung catat aja di sticky note ini.
Terus jangan lupa langsung.
Tempel di meja chef biar bisa langsung dibaca.
Kalau untuk cangkir teh atau kopi.
Jangan lupa digeser ke kanan gini.
Kenapa harus ke kanan?
Kenapa nggak kirim?
Jadi biar nanti pelanggan itu langsung minum, Bumi.
Sorry, baru habis ngambil di gudang.
Oh iya, ini tisunya lo taruh di teras juga nggak sih atau cuma di meja dalam doang?
Di tempat yang kosong aja di meja terasnya ya.
kalau gitu gue taruh di sini ya
Makasih, Pak.
Sepertinya aku harus cari jalan pintas supaya lebih cepat sampai.
Kenapa Papa malah mau belok?
Papa mau ambil jalan lain atau dia udah tahu kalau gue ikutin?
Suara apa itu ya?
Sepertinya ada kecelakaan di belakang.
Hah? Di warteg? Iya.
Lu jangan sok nyalahin gua.

Udah, jangan berani ribut. Udah.
Gue harus cabut dari sini nih sebelum papa lihat gue kecelakaan.
Dan sampai ribut di jalan kayak gini.
Usah ribut udah.
Maaf mas, maaf mas. Kebetulan di mobil saya ada kameranya.
Jadi kita bisa playback gimana kondisi jalanan tadi.
Boleh, gue nggak salah kok.
Bu, maaf Bu, itu ada apa ya?
Ada kecelakaan motor, Pak.
Korbannya masih di sana?
Iya, masih. Lagi ditolongin sama warga.
Kenapa perasaanku nggak
Enak ya?
kenapa perasaanku gak enak ya
Melihat kecelakaan itu.
Masih ada waktu.
Kamu sudah di sana?
Kamu pesan aja dulu ya.
Aku sebentar lagi.
Nanti kalau ada data yang masuk.
Ini masuk keluar. Ya.
paham gak bu misha
Paham, Pak. Saya bakal bekerja semaksimal mungkin biar tidak mengecewakan Bapak.
Oke, nanti kalau ada pelanggan yang datang, kamu langsung tangani ya.
Kok bisa banget sih mereka ke sini?
Semoga aja nggak ada perang dunia antara anak IPA sama IPS di sini.
Aduh, kenapa mereka sih yang harus datang?
Kalau mereka bikin rusuh gimana?
Gagal yang ada.
Training hari pertama gue.
Kejadiannya jelas.
Terbukti siapa yang salah?
Gua? Bukan kan?
Udah kalau gitu minta maaf aja, Mas.
Udah, nggak apa-apa deh. Udah.
Cuman ya pesan gue.
Lu jangan pernah mau ugal-ugalan lah di jalan.
Yang bahaya tuh bukan cuma lu doang.
Orang lain juga.
Yang rugi juga siapa?
Orang lain juga.
Denger lo.
Sorry juga ya tadi udah ngegas ya.
Pak, makasih, Pak.
Untung aja papa nggak jadi lihat ke sini.
Nah, sekarang gue bisa buru-buru nih ngikutin papa lagi.
Ini hari pertama kamu.
Tolong tunjukkan kalau kamu bisa bekerja dengan baik ya.
Tolong dilayanin ya.
Pak, boleh nggak tamu yang itu biar saya aja yang layani?
Kebetulan itu teman-teman sekolah saya.
Jadi biar lebih gampang.
Biarin Michelle aja.
Biar dia punya pengalaman untuk berinteraksi langsung dengan pelanggan.
Kamu kan sudah briefing dia. Siap, Pak. Ayo.